Keributan antara para pedagang dan petugas Satpol PP tak terhindarkan.
Saat lapak mereka di depan pasar tradisional Palampang Pangkep, Sulawesi Selatan.
Mulai dirobohkan oleh petugas Selasa siang.
Beberapa pedagang bahkan sempat hendak menyerang petugas.
Keributan akhirnya bisa diredam setelah petugas kepolisian dan TNI turun ke lokasi kejadian.
Relokasi lapak pedagang di depan pasar ini dilakukan karena dinilai mengganggu penataan pasar dan memicu kemacetan.
Petugas menyebut sebelumnya pedagang diimbau agar pindah tetapi tak digubris.
Sementara itu, pedagang mengaku telah mendapat izin berjualan dari Bupati.
Meski sejumlah pedagang bersikeras tetap bertahan.
Petugas tetap membongkar lapak di depan Pasar Palampang ini.
Muhammad Bakri, Pangkep, Sulawesi Selatan.